Jebolnya tanggul di kawasan pemukiman Pantai Mutiara Pluit, Jakarta Utara menyebabkan puluhan rumah mewah terendam banjir.
Pada Jumat malam ketinggian air mencapai 1,5 meter.
Jelang Sabtu pagi ketinggian air di perumahan mewah Pantai Mutiara mulai surut.
Ketinggian air pada Sabtu pagi sekitar 20 hingga 40 cm.
Selain itu, untuk mengurangi debit air, petugas dari Dinas Pekerjaan Umum dan Dinas Tata Air DKI Jakarta.
Terus menyedot air dengan menggunakan dua unit pompa.
Sementara sebagian besar warga hingga pagi masih berada di dalam rumah.
Sejumlah kendaraan yang sempat terendam banjir mulai dievakuasi dengan menggunakan mobil derek.
Sebagian kendaraan lainnya dipindahkan ke tempat yang lebih tinggi.